Memang kalau kita bicara soal Blackpink hari ini menjadi trending karena hari ini penjualan tiket konser tur dunia Blackpink yang bertajuk Born Pink dimulai.
Gimana? Siapa kira-kira yang tadi berhasil war mendapatkan tiketnya? Ada atau mungkin harus kecewa karena nggak dapet ya?
Langsung aja yuk kita dengar cerita dari salah satu Blink yang berhasil mendapatkan tiketnya hari ini.
Ada Rizky Nugraha, selamat malam Mas Nugraha.
Selamat malam Mbak Mevri.
Saya dengar-dengar tadi dapat tiketnya ini yang dijual untuk membership ya.
Karena memang hari ini khusus untuk para member yang memang Blink garis keras gitu ya.
Nah, boleh dong Mas Nugraha cerita pengalamannya tadi saat war tiketnya, ada kesulitan nggak?
Alhamdulillah sih karena saya membershipnya yang early bird ya, jadi diberikan kesempatan untuk bisa beli lebih cepat di pukul 9 pagi.
Lebih duluan 4 jam daripada yang membership biasa.
Yang dimulai jam.
2 siang.
Jadi alhamdulillah bagi saya pribadi tidak ada kendala berarti ya.
Karena kayak saya malah belinya kayak tiket transportasi umum biasa gitu tidak.
Tinggal beli langsung bayar karena kebetulan dapat benefit yang diberikan.
Tapi memang kesulitan kendalanya memang bagi teman-teman saya.
Ada beberapa teman saya yang kebetulan membershipnya membership biasa.
Bukan yang early bird.
Dan kebetulan ketika mereka war jam 2.
Itu benar-benar cepat habis.
Bahkan belum general sales karena general sales baru dibuka besok.
Mereka bahkan ke mau ngincer mau beli VIP dan platinum udah sold out di menit pertama.
Wow, jadi di menit pertama udah langsung sold out ya?
Dan itu yang membership loh, Mbak.
Bukan yang general start, karena general startnya baru dibuka besok.
Jadi saya tidak tahu apakah general sales besok VIP dan platinumnya masih ada atau enggak.
saya tidak tahu
Tapi teman-teman saya yang mau beli VIP dan Platinum.
Bahkan terpaksa nggak bisa beli karena benar-benar war di membershipnya.
Boleh dong Mas Nugraha dijelasin bedanya membership biasa.
Sama kayak general ticket tuh apa sih?
Karena bagi yang awam mungkin nggak terlalu paham nih.
Keuntungannya apa yang biasanya didapatkan dan apa yang harus dilakukan untuk bisa dapat membership itu?
Jadi saya udah daftar official membership Blackpink.
Itu sekitar tahun lalu.
Jadi sebenarnya bulan depan registrasi nomor saya sebenarnya udah habis dan harus diperpanjang lagi.
Keuntungannya tentu saja adalah benefit yang lebih banyak daripada membership biasa.
Salah satunya adalah kayak konser.
Bisa dibeli lebih dulu.
Waktunya 4 jam daripada sales membership biasa.
Termasuk kalaupun misalnya saya berada di Korea.
Saya diberikan akses khusus kalau misalnya mereka ada acara perform di TV atau musik show atau konser lainnya.
Itu sih yang memberikan benefit berbeda antara membership early bird dan membership biasa dari Blibli.
Berarti kalau lihat dari ceritanya sebagai membership early bird ini benar-benar Blink garis keras ya.
Menanti sekali konser Born Pink ini berarti.
Jadi kebetulan karena saya jadi Blink sejak dari
Dari sejak mereka debut.
Kebetulan tahun 2019 saya nggak bisa datang untuk mereka konser di ICE BSD.
Kebetulan saya lagi ada kegiatan.
Dan tahun ini insya Allah semoga bisa.
Semoga nggak ada kendala berarti.
Jadi saya ya udahlah karena tahun lalu.
Tahun 2019 nggak bisa, tahun ini bismillah lah harus bisa nonton.
Semoga lancar ya.
Karena mendapatkan tiketnya sudah lancar.
Semoga nonton konsernya juga lancar.
Tapi kita bicara secara umum.
Terkait dengan war tiket konser gitu kan.
Kalau kita bicara K-pop terutama ini kan juga susah ya bisa dikatakan untuk bisa mendapatkan tiket konsernya.
Sebelum konser ini, sudah pernah juga belum war ticket konser?
Mungkin K-pop atau mungkin konser-konser musisi-musisi dalam negeri lain.
Apa sih pengalamannya biasanya yang dirasakan biasanya kalau untuk war seperti ini sebagai penikmat musik?
Salah satu war yang mungkin yang pernah akhir-akhirnya saya alami itu satu konsernya.
Adalah konser NCT.
Bulan lalu saya bantu ikutin war untuk pacar saya.
Kebetulan dia NCTzen dan itu benar-benar susah.
Saya harus pakai beberapa gadget.
Laptop, handphone, dan iPad untuk war dan semuanya nggak ada yang dapat.
Pacar saya juga nggak dapat, tapi kebetulan temannya kebetulan dapat akses yang lebih baik.
Dan rezeki mungkin jadi mereka dia dapat, jadi dia ikut temannya untuk nonton.
Untuk sementara untuk konser dalam negeri kayaknya sesuatu yang susah adalah Sheila on.
Seven ya.
Sheila on 7 itu bahkan kemarin sampai tunggu antrian sampai 40 ribu, yang kayak udah pasti nggak mungkin dapat, udah nomor antrian 40 ribu, jadi kayak.

Yang kemarin batal itu juga susah dan itu harus refresh browser beberapa kali untuk bisa dapat section yang dituju sih.
Kalau udah berhasil mendapatkan tiket, apalagi setelah melalui war gitu.
Kepuasan seperti apa sih, Mas, yang biasanya dirasakan?
Kepuasannya tuh ya kayak ya seneng aja bahwa apa ya, bisa lebih dapat gitu.
Karena kan konser kayak konser Blackpink atau konser NCT itu konser yang banyak penggemarnya ya di Indonesia.
Jadi bersaingnya cepat juga sangat-sangat cepat-cepatan gitu. Rezeki juga yang diutamain.
Jadi kayak walaupun ketika kita berhasil dapat cash ya alhamdulillah akhirnya bisa nonton yang disuka.
Bisa nonton, melihat langsung idola yang biasanya hanya lihat di video dan Oke.
Terakhir Mas, singkat saja, kita tahu kalau biasanya konser ini juga ada yang jual lewat jastip, nggak banyak.
Banyak juga bahkan yang ditipu oleh jastip maupun calo.
Tipsnya apa sih, Mas, ke depannya biar bisa terhindar dari hal seperti itu dan bisa lolos dari warnya, bisa dapat tiketnya?
Singkat saja, silakan Mas.
Kalau saya sih tabah sih.
Jadi kalau misalnya saya nggak dapat apa yang saya sendiri lakuin.
Saya seminimal mungkin saya tidak akan berusaha beli di pihak ketiga.
Karena itu langkah paling aman untuk meminimalisir penipuan.
Atau kalaupun beli di pihak ketiga adalah orang yang sangat sangat kita kenal pribadi sih.
Jadi kalau misalnya kita nggak kenal pribadi, saya lebih baik, yaudah, it's okay, ini bukan rezeki saya untuk nonton seperti.
Jadi itu langkah preventif dari saya sendiri untuk tidak kena tipes.
Sementara untuk tips tips untuk bisa war ya berdoa sih, Mbak.
Berdoa karena kadang-kadang hoki ya.
Hoki juga menentukan selain jaringan internet juga pastinya.
Baiklah, terima kasih sekali lagi Mas Nugraha sudah bergabung bersama kami di CNN.
Selamat sekali lagi dapat tiketnya.
Semoga lancar-lancar dan bisa nonton konser.
Terima kasih banyak, selamat malam Mas Nugraha.
Selamat malam.